Rangkaian turnamen bulu tangkis berskala nasional BNI Sirkuit Nasional 2023 akhirnya resmi bergulir.
Kota Bandung di Jawa Barat dipercaya menjadi seri pertama lewat sirkuit nasional kategori A yang mempertandingkan kelompok pemula.
Produser lapangan CNN Indonesia Zayul Haq tengah berada di sana, tepatnya di area BRI Sirkuit Nasional 2022.
Zai, selamat sore. Ini bagaimana jalannya laga dan juga hasil pertandingan pada hari ini?
Ya, selamat sore Reza. Sejak pukul 8.30 sampai dengan pukul 17.30 waktu Indonesia Barat sore hari ini.
Memang pertandingan terutama di pusat Gor KONI Jalan Jakarta Kota Bandung pada hari ketiga.
Kejuaraan bulu tangkis sirkuit nasional A 2023 putaran pertama di Bandung ini berlangsung ketat, seru.
Pasalnya karena kemarin Reza dari 300 pertandingan, hari ini sudah mulai mengerucut ke 200.
Pertandingan, di mana 276 pertandingan sendiri memang tidak hanya dipusatkan di Gor KONI.
Kalau di Gor KONI saja, Reza, ini hanya 120 pertandingan, di mana pada saat saya melaporkan saat ini sudah ada lebih dari 60 pertandingan yang sudah digelar.
Dan saat ini pertandingan masih didominasi oleh nomor ganda remaja campuran dan juga tunggal putra terutama.
Sementara sisanya 156 pertandingan ini.
Dibagi ke dua venue lainnya, yakni di Gor Pajajaran dan Gor Trilomba Juang di Jalan Pajajaran juga.
Dan sampai dengan sore hari ini memang tadi sepanjang saya memantau pertandingan, Reza,
Karena memang sekarang sudah hari ketiga, jadi memang sudah mulai kelihatan nih siapa-siapa yang mendominasi individu-individu.
Ataupun dari klub-klub mana yang sudah mulai mendominasi sejak babak kualifikasi sampai dengan saat ini.
Masih tetap bertahan.
Karena kita tahu di kejuaraan bulu tangkis.
Nas A 2023 di Bandung ini memang banyak diikuti oleh klub-klub kenamaan dari Tangerang, dari Kudus.
Kemudian juga dari Magelang, dari Bandung juga, termasuk dari Jakarta yang mengikuti ajang bulu tangkis usia 15, 17, dan 19 tahun.
Dan tadi pagi memang pertandingan-pertandingan yang digelar sampai dengan saat ini memang mereka.
Reza, walaupun usianya masih di bawah 19 tahun.
Ataupun 17 ataupun di bawah 15 tahun.
Tapi memang ini menjadi apa namanya ya, seperti sudah kelihatan bibit-bibit unggul mereka.
Karena mereka bergabung ke klub-klub yang kenamaan tadi.
Terus berlatih dan sampai akhirnya masuk kepada ajang kejuaraan bulu tangkis ini.
Tetapi daripada itu Reza, memang ada juga sisi lain dari pertandingan ini.
Di mana bahwa banyak juga peserta ataupun atlet yang baru pertama berlaga.
Di pertandingan kejuaraan bulu tangkis Sirnas A 2023 ini.
Walaupun sebelumnya ada juga yang tadi saya berbincang kepada salah satu atlet yang ada di Jakarta berusia 15 tahun.
Bahwa ini kali kedua dia berlaga di sini, sebelumnya dari klub sebelumnya.
Tapi kalah, ditonton sama orang tuanya, sama kakak-kakaknya, dan kalah.
Dan tadi ini berhasil memenangi babak 64 ke 32 besar, Reza.
Sehingga memang di lapangan yang sama, di klub yang berbeda dengan suasana yang berbeda.
Walaupun orang tua tidak lagi menonton, ini juga akhirnya bisa memenangkan ke 32 besar.
Sehingga memang ini menjadi pengalaman salah satu atlet asal Jakarta tadi yang berlaga di GOR KONI Bandung ini.
Dan sepanjang sejak hari pertama, yakni Senin tanggal 6 Februari kemarin.
Kejuaraan bulu tangkis Sirnas A 2023 di Gor KONI Bandung.
Ini akan berlangsung selama 6 hari, yakni final, semifinal dan finalnya sendiri akan dipusatkan di Gor Koni.
Di tempat saya melaporkan, dan hari Sabtu akan berlangsung atau tepatnya tanggal 11 Februari.
Dan selain bisa meraih atau mendapatkan medali dan hadiah uang tunai total 396 juta rupiah.
Ajang kejuaraan bulu tangkis Sirnas A 2023 di Bandung ini, Reza.
Ini juga sekaligus menjadi ajang atau wadah.
Bagi klub-klub yang selama ini sudah rutin melakukan pertandingan.
Selain sudah melakukan pembinaan.
Tetapi sudah saatnya untuk maju menjadi siswa atau atlet yang berprestasi.
Baik, terima kasih Zayul Haq melaporkan dari Bandung, Jawa Barat.